Pemirsa, kita update informasi terkait kasus penganiayaan anak polisi yang berujung pada terkuaknya dugaan pelanggaran lainnya.
Bersama Ayat Sudrajat, jurnalis foto CNN Indonesia.
Ya, Ayat, kita tahu bahwa PPATK memblokir
Selamat pagi Ferdi dan Dea.
Ya, Ayat, kita tahu bahwa PPATK memblokir rekening milik AKBP Achiruddin Hasibuan, istri serta anaknya karena diduga terjadi pencucian uang.
Dan yang terbaru kabarnya juga terdapat gudang solar ilegal.
Sejauh mana penelusuran Anda dan juga hasil penyelidikan dari pihak kepolisian?
Ya, pagi Ferdi dan Dea.
Di belakang saya ini adalah gudang yang diduga milik AKBP Achiruddin Hasibuan.
Dan diduga juga di dalamnya berisi solar yang berasal.
Berasal dari Pertamina.
Lokasinya hanya berjarak sekitar 100 meter dari rumah AKBP Achiruddin Hasibuan.
kalau bisa dihitung sekitar satu dua tiga empat lima
Karena di sini ada tanah kosong, maka dihitung 5.
Rumah dari AKBP AH.
Kenapa kemudian gudang ini diperiksa?
Karena ada laporan dari warga masyarakat yang menaruh curiga.
Bahwa gudang ini merupakan bagian dari usaha AKBP AH.
Tadi saya sempat berbincang dengan sejumlah warga yang berjaga di lokasi ini.
Cuma mereka belum berani memastikan apakah ini memang milik AHA atau tidak.
Cuma dari lokasi yang saya berdiri saat ini tercium ada aroma seperti solar.
Yang diduga keluar dari dalam gudang ini.
Ada garis polisi yang dibentangkan di pintu luar dan pintu dalam.
Di balik pagar ini ada pagar berikutnya yang membatasi antara ruang halaman gudang dengan gudang yang berisi solar.
Ada sekitar dua tangki solar besar berukuran yang bisa diperkirakan isinya sekitar belasan ribu liter.
Kemudian ada belasan drum, baik itu drum kaleng maupun plastik.
Yang diduga menjadi tempat untuk penampung BBM solar yang berasal dari luar.
Nah, kemarin siang penyidik Polda Sumatera Utara bersama dengan pihak Pertamina Patraniaga Sumatera Utara melakukan penggeledahan ke dalam gudang ini.
Mereka mengecek apakah benar-benar ada solar yang diduga ditimbun di tempat ini.
Seberapa banyak kemudian interval.
Keluar masuknya solar, truk-truk pengangkut solar yang masuk ke dalam.
Kita belum tahu, kita akan tunggu hasil penyidikan dari Polda Sumatera Utara.
Sejauh ini apakah sudah ada konfirmasi lebih mendalam dari pihak kepolisian terkait penyelidikan bahwa solar-solar tersebut adalah milik dari AKBP Achiruddin?
Ya, seperti yang saya sebutkan tadi.
Bahwa polisi sejauh ini masih melakukan penyidikan, pendalaman.
Apakah benar gudang ini milik AKBP AH dan berikut solar yang ada di dalamnya juga milik dia, milik yang bersangkutan.
Kemudian didistribusikan untuk siapa aja, ke mana saja, kemudian truk-truk apa saja yang mengeluarkan solar dari dalam gudang ini.
Tapi yang jelas kemarin pihak Pertamina Patra Niaga mengakui bahwa tangki yang ada di dalam itu adalah.
Bertuliskan Pertamina EP, Pertamina Eksplorasi.
Tapi mereka belum bisa memastikan apakah tangki itu milik mereka.
Karena bisa saja menurut mereka tulisan itu sengaja diterakan di tangki tersebut.
Baik, terima kasih Ayat Sudrajat sudah melaporkan langsung dari Medan, Sumatera Utara.
Melaporkan bagaimana situasi terkini di tempat gudang yang diduga ini berkaitan atau berafiliasi.
Dengan AKBP Akhirudin ya.
Terima kasih Ayat, selamat bertugas kembali.